Berdasar data Asosiasi Perguruan Tinggi Swasta Aptasi Jawa Timur,
Ada kurang lebih 30 ribu mahasiswa yang berkuliah di 313 universitas swasta di Jawa Timur.
Lebih dari separuh di antaranya adalah kampus yang dimiliki yayasan kecil.
Dan memiliki pasar mahasiswa golongan menengah ke bawah.
Dengan kondisi ekonomi keluarga yang terbatas akibat terdampak pandemi.
Kemampuan mahasiswa membayar kuliah juga semakin kecil.
Satu di antaranya adalah Angga Setiawan.
Mahasiswa kampus swasta di Surabaya ini sudah cuti satu semester.
Dan berencana cuti lagi semester depan karena tidak mampu membayar biaya kuliah.
Ia mengaku sejumlah temannya juga punya masalah yang sama.
Nah, kondisi keuangan sendiri di rumah tangga itu papa juga penghasilan lagi kecil.
Otomatis karena kan memang dia dagang.
Dan corona ini kan dampaknya besar banget gitu loh.
Terutama di perdagangan konvensional pasti.
Orang-orang kan jadi enggan ke pasar gitulah.
Mama sendiri juga kondisinya bantuin papa gitu.
Mengaku belum punya data pasti.
Ketua Aptisi 7 Jawa Timur Sukowiono memperkirakan.
Lebih dari separuh mahasiswa swasta kesulitan membayar kuliah di masa pandemi ini.
Suko juga memperkirakan jika dampak pandemi masih berlangsung hingga pertengahan tahun depan,
Beberapa kampus swasta kecil di Jawa Timur bisa gulung tikar.
Apalagi mayoritas kampus swasta Jawa Timur mengandalkan iuran mahasiswa untuk membayar operasional.
Untuk PTS yang pangsanya kelas bawah.
Karena apa? Mereka ekonomi kelas
mereka ekonomi kelas bawah
Mati betul itu.
Orang tuanya jualan tidak laku.
Jualan di muka sekolah, sekolahnya tutup.
Sekarang walaupun boleh jualan tetap tidak laku.
Orang takut kena COVID-19.
Cuma ya repotnya kalau kita nggak disiplin bisa lama.
Memang tadi kemungkinan banyak PTS itu.
kalau ini berlama lama

Yang ada sekarang ini banyak mereka minta rekomendasi.
Kalau bisa SPP bebas.
Tentunya kalau bebas, BTS nggak mungkin.
Untuk membantu mahasiswa yang kesulitan,
APTISI Jawa Timur sudah meminta kampus-kampus anggotanya memberikan keringanan.
Kampus-kampus swasta anggota APTISI juga diminta.
Jangan dulu membeli aset.
Membangun atau merenovasi gedung.
Agar dana yang tersisa bisa membiayai operasional selama masa pandemi.